kok kamu bisa disini
Tahu alamat kamu dari sini.
Aku nemuin obat kamu di restoran Kilimanjaro.
Terus sorry ya aku.
Aku buka dompet kamu, nemu KTP kamu.
Alamatnya di sini. Jadi ya udah deh aku mau balikin.
Ya, tadi pegawai restoran bilang.
Kalau ada perempuan yang nemuin dompet saya.
Jadi itu kamu?
Hari ini acara tasyakuran Andin.
Beda kandungan Elsa dan Andin kan gak jauh.
Seharusnya Elsa juga masuk usia 4 bulan kehamilannya.
Dia ada dalam sel tahanan.
Gimana?
gak tau lah
gak tau gimana
ya belum ketemu juga
Ya.
Gak tahu gimana?
aduh kamu apes banget ya ren
Ya udah, tapi kemudian kamu ikhlasin aja.
Siapa tahu Allah akan kasih rezeki kamu yang lebih dari yang kemarin-kemarin.
Tapi aku seharian ini jadi ribet.
Soalnya tadi ngurusin pemblokiran ATM sama kartu kredit, Ma.
Ya udah kalau gitu kita jalan-jalan aja yuk.
Biar mama yang traktir kamu sekarang.
Oke, yuk, yuk.
Aku pulang ini buat siap-siap.
Karena nanti jam 4 sore itu ada acara tasyakuran, Ma.
Di rumah Pak Al.
Jadi untuk acara 4 bulanan kehamilan Bu Andin.
Oh, udah 4 bulan aja ya, Ren?
Yaudah, aku siap siap dulu ya, Ma.
Ya, ya. Ya udah kamu siap-siap deh, ya.
Kasian banget ya Pak Nino. Keadaannya sampai kayak gitu.
Tapi sekarang urusan sama Pak Nino udah kelar.
Sekarang harus ke tempat Randy.
Wah, anak mama.
Aduh, ganteng banget kamu, Ren.
Apalagi pakai baju kayak gini, keren.
Begitu banget punya anaknya.
Ya iyalah, Mama kan muji anak sendiri ya nggak apa-apa.
Siapa dulu mamanya?
Mamanya aja cantik.
Yaudah, kalau gitu aku jalan ya, Ma.
Ini jamnya ketinggalan gimana sih?
Masih muda udah jadi pelupa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Pak Surya, selamat datang.
Terima kasih, Bu Rosa.
Pak Surya, pertama-tama saya mau.
Mengucapkan rasa prihatin atas apa yang menimpa Bu Sarah.
Terima kasih, Bu Rosa, tapi memang.
Memang istri saya salah.
Ya, Pak Surya.
Jangan khawatir, Pak Surya.
Kami sudah menerima dan sudah memaafkan Bu Sarah.
oh terima kasih
Opa kangen sama kamu.
Aku juga kangen.
Kalau gitu Rena, tolong anterin Opa Surya ke tempat acara ya.
Anterin opa ya.
Silahkan ya Pak Surya. Ya, ayo.
Saya mesti cek Al sama Andi nih. Udah siap belum?
Ya, aku buka.
Kamu nemu KTP kamu.
Ada perempuan yang nemuin dompet saya.
Oke, alhamdulillah. Makasih ya.
Kamu udah repot-repot datang sini buat nganterin dompet ini ke saya.
Sama-sama. Santai aja, kamu juga pernah kan nolongin aku?
Iya, saya mau ke rumah bos saya.
Ada acara di rumahnya.
Bos kamu tuh.
Kok kamu tahu?
Tadi sempat ketemu sama Kak Al sama Mbak Andin di rumah sakit.
Terus ya bilang katanya.
Ada tasyakuran di rumahnya Kak Al sama Mbak Andin.
Jadi kamu kenal mereka?
Jadi aku kenal.
Kamu adeknya Pangga.
Dunia ini sempit ya.
Tadi Mbak Andin bilang sih katanya aku diundang.
Kamu diundang juga ya?
Bareng aja sama saya.
Randy sama perempuan.
Siapa ya dia?
Siapa pun dia, semoga itu jodohnya Randy.
Udah siap belum?
Cantik sekali ini.
Ini anak perempuan mama.
Oma udah gak sabar mau ketemu kamu.
Sehat-sehat ya sayangnya.
By the way, sebelum tasyakuran kalian foto-foto dulu ya.
Akan jadi kenangan kalian dan juga anak kalian nanti.
Makasih ya, Pak, udah datang ke sini, Pak.
Makasih ya. Udah sempetin datang.
Udah seharusnya.
Kamu cantik sekali, Nak.
Terima kasih banyak, Pak.